Partai Keadilan Sejahtera mengeluarkan surat edaran.
Isinya meminta semua kader agar fokus mengampanyekan.
PKS berharap adanya efek ekor jas atau coattail effect.
Yaitu saat popularitas satu orang bisa mengangkat elektabilitas.
Presiden Partai Keadilan Sejahtera Sohibul Iman.
Menerbitkan surat edaran untuk seluruh anggota fraksi PKS di DPR RI.
Dalam surat itu tertulis,
Untuk membangun kotel efek terhadap partai dari pasangan capres.
Dan cawapres yang diusung PKS.
Seluruh anggota fraksi PKS diminta untuk mengoptimalkan.
Kampanye Sandiaga di daerah pemilihan masing-masing.
Menanggapi surat edaran yang ditandatanganinya pada 17 September 2018 lalu.
Sohibul menilai Sandiaga lebih fleksibel.
Untuk bisa diajak berkeliling kampanye.
Sehingga memudahkan mesin partai untuk memenangkan pasangan tersebut.
Sohibul juga menegaskan PKS solid untuk mendukung pasangan Prabowo Sandi.
Oh enggak, kita buat semua, buat Pak Prabowo.
Cuman masalahnya ini kan masalah penjadwalan Pak Prabowo.
Dengan Mas Sandi ini agak berbeda.
Kalau Pak Sandi ini sudah penjadwalannya itu.
Beliau sudah sangat luar biasa, dinamis ya.
Nah, sementara Pak Prabowo.
Kan ada fungsi lain.
Sehingga beliau penjadwalannya tidak sedinamis Pak Sandi. Gitu.
Tapi kalau pemenangan tentu kepada kedua-duanya ya.
Sementara itu Partai Gerindra menegaskan PKS dan partai koalisi lainnya.
Tetap mengkampanyekan Prabowo Sandi sebagai paket pasangan calon.
Bahkan telah dibicarakan di awal pembentukan koalisi.
Semua partai koalisi akan mendapat efek ekor jas dengan.
Dari kader Gerindra sehingga bisa mewakili semua partai pendukung.
Ya, memang semua itu satu paket ya.
Tapi soal strategi itu nggak ada masalah.
Karena kita semua bicarakan di dalam dari awal malah.
Karena memang Pak Sandi juga bisa lebih mobile ya.
Pak Prabowo kan juga banyak sekali tamu dan permintaan-permintaan.

setiap yang mengharap pak fadlin ambil satu sikap untuk bps
Ada agreement itu. Oleh karena itu, setiap yang mengambil satu sikap untuk pilpres, karena ada cuma dua ada calon, pasti ada kotel efek, pasti ada pengaruhnya untuk A maupun untuk B. Karena Bang Fadli
Direktur Eksekutif Lembaga Survei Median Rico Marbun kepada detik.com.
Menanggapi surat edaran tersebut bagian dari upaya PKS menyelamatkan diri di Pileg 2019.
Langkah PKS dengan surat ini bisa dibaca.
Ada semangat baru, lupakan pilpres, lebih baik urus pileg saja.
Surat edaran Presiden PKS agar kader mereka mengampanyekan Sandiaga Uno.
Banyak yang berpendapat bahwa ini menunjukkan PKS berharap mendapat cipratan elektoral dari pasangan Prabowo Sandi.
Lalu bagaimana strategi partai lain di koalisi Prabowo Sandi?
Masihkah mereka pede dengan geraknya sendiri atau memang harus menggait seorang Sandi?
Narasumber saya di studio malam ini adalah teman-teman dari Koalisi Prabowo Sandi.
Di sebelah kiri saya sudah hadir Kang Pipin Sopian, Ketua Departemen Politik DPP PKS.
selamat malam assalamualaikum
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan satu lagi sebenarnya adalah Abdul Hakam Naja, tapi masih belum tiba.
Kami nanti akan menghubungi beliau melalui telepon.
Tapi juga sudah ada Mas Jayadi Hanan dari Direktur Eksekutif SMRC.
Mas Jayadi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih sudah di sini.
Jadi Kang Pipin konfirmasi dulu itu.
Soal surat edaran fokus kampanye Insandi karena apa?
Karena jadwal tadi mungkin disampaikan oleh Pak Sohibul begitu?
Mungkin bahasanya bukan mengkampanyekan Sandi ya.
Tetapi bahasanya memang melihat kita flashback bahwa latar belakangnya apa sih surat itu keluar.
Karena memang jadwalnya Bang Sandi untuk kampanye memang banyak sekali.
Sehari bisa 8 titik begitu.
Dan beliau memang hampir setiap hari ada jadwalnya.
Jadi semua partai politik itu meminta jadwal dan mengkoordinasikan jadwal.
Sebagian ya.
Ini wajar karena ingin mengoptimalkan pemenangan.
Jadi bagi PKS tidak ada lagi mengatakan bahwa.
Bagi kami adalah ini ada di mana momen pileg dan pilpres bersamaan.
Maka memenangkannya harus bersamaan.
Pileg kita menang untuk supaya apa?
Ketika nanti memenangkan pilpres yang kedua tadi.
Maka kita punya sumber daya, punya anggota di parlemen.
Yang bisa check and balance, yang bisa mendukung program pemerintahan Prabowo Sandi.
Jika kelak menakdir dengan takdir terbaik pada 2019 nanti.
Dan saya kira mitra koalisi memahami itu.
Jadi ini adalah ikhtiar kita.
Dan surat ini kan sebetulnya dari DPP PKS, Presiden PKS.
Menyampaikan kepada anggota fraksi di DPR RI.
Supaya 40 anggota dari PKS itu mengoptimalkan jadwal Bang Sandi.
Untuk kampanye mengoptimalkan.
Kalau melihat dari hasil
Selama ini masih belum optimal, belum.
Belum mengkampanyekan atau bagaimana?
Jadi kan Bang Sandi hanya satu orang.
Tetapi caleg kita banyak.
Ada 40 yang petahana.
Dan kemudian sisanya sekitar 500 sekian untuk DPR RI.
Tentu kita ingin bahwa pilpres dan pileg ini bersatu.
Karena logika pemilih kalau dilihat dari berbagai hasil survei.
Tentu mereka memilih salah satunya partai.
Yang memilih calon presiden.
Yang didukung oleh partai itu.
Jadi memang logika kotel efek juga ada.
Tetapi kalau kita melihat logika kami.
Selain tadi masalah jadwal.
Kita melihat bahwa berbagai survei melihat dan survei internal.
Memang misalnya Bang Sandi ini.
Popularitasnya masih di bawah Pak Prabowo.
Tetap, nah kami melihat ada potensi.
Kalau Bang Sandi dinaikkan.
Maka elektabilitas.
Prabowo Sandi itu juga akan meningkat.
Ketika popularitas dinaikkan.
Maka elektabilitas juga akan naik.
Karena sebagaimana kita ketahui.
Sebetulnya Bang Sandi memiliki kelebihan.
Empat hal dibandingkan Pak Kiai Ma'ruf Amin.
Di berbagai survei saya kaji.
Misalnya terakhir di Indobarometer.
Menyampaikan bahwa Bang Sandi lebih.
Pemilih melihat Bang Sandi memberikan perhatian khusus kepada rakyat.
Yang kedua, Bang Sandi lebih berwibawa.
Yang ketiga, Bang Sandi dilihat.
Layak untuk memimpin.
Dan yang keempat.
Layak untuk menyelesaikan persoalan yang dihadapi oleh.
mungkin kalau kelima
Bagi kacamata parpol.
Bang Sandi bukan punya siapa-siapa gitu kali ya.
Jadi enak buat dibawa-bawa.
buat ini ya
Karena Bang Sandi juga keluar dari.
Ke PAN bisa.
Ke PKS bisa.
Di Demokrat bisa.
Ngejualnya lebih enak gitu kira-kira.
Karena Pak Prabowo kan milik Gerindra.
Utamanya begitu.
Tapi Bang Sandi memang bisa diajak.
jadi dia lebih sejak
dan jadwalnya lebih banyak
Untuk bisa kita optimalisasi di daerah pemilihan.
Bahwa sekarang memang kembali harus.
Bagaimanapun yang harus masuk akal.
Supaya dua-duanya lolos.
pilaknya juga harus menang gitu kan mas jayadi
Sudah dijawab tadi sama Kang Pipin.
Sebenarnya logika dasarnya itu logika.
Atau EEJ ya.
Agak sulit bagi.
Ada dilema bagi partai partai pendukung Pak Prabowo Sandi.
Kalau mereka mengkampanyekan Prabowo.
Itu Prabowo identik banget.
Identik sekali dengan Gerindra.
Gerindra yang tambah poin.
Kalau mengkampanyekan Prabowo.
Itu ya secara tidak langsung.
Juga mengkampanyekan Gerindra.
Efek elektoral dari kampanye itu.
Akan lebih banyak ke Gerindra gitu.
Dan itu sudah ditunjukkan.
Berbagai survei ya.
Di daerah-daerah yang Prabowo kuat.
Gerindra juga cenderung menguat gitu.
Di satu sisi Prabowo PKS.
Itu tidak mau dianggap mengkhianati.
Tapi pada saat yang sama.
Mereka juga tidak mau dong.
Lalu yang untung Gerindra.
Kan gitu kan.
Jadi ini pertarungan internal koalisi.
Apa jalan tengahnya?
Meskipun ini belum tentu benar ya.
Belum tentu benar.
Memang secara resmi.
Belum tentu aman.
belum tentu aman juga
Belum tentu aman juga.
Karena selama ini kan.
Sandi adalah orang Gerindra.
Kita belum tahu.
Seberapa kuat asosiasi.
Sandiaga Uno dan Gerindra itu.
Tapi kan secara resmi.
Sekarang dianggap bukan Gerindra.
Walaupun resminya bukan Gerindra kan.
Orang tetap menganggap dia Gerindra gitu.
Kalau PKS mengkampanyekan Sandi.
Bahwa efek ekor jasnya itu.
Tidak akan semua ke Gerindra.
Tapi paling tidak efeknya netral, satu.
Yang dikampanyekan cawapres.
Bukan capres begitu.
Dalam berbagai survei.
Termasuk survei SMRC terakhir September.
Belum ada efek positif.
Terhadap elektabilitas pasangan.
Pak Prabowo ketika disurvey.
Jokowi Ma'ruf Amin dengan.
Angkanya kira-kira sama.
Itu artinya belum ada efek positif.
Untuk menambah itu.
Mungkin dugaan dari Kang Pipin benar, mungkin.
Prabowo Sandi dan Ma'ruf.
Popularitasnya sama tuh.
Semua orang udah tahu.
Bisa jadi itu benar.
Kalau saya melihat berbagai data.
Pilpres di berbagai.
Biasanya memang cawapres itu.
Tidak terlalu banyak menambah suara.
Dia paling banter itu menjaga.
Supaya tidak memberikan efek negatif.
Tapi kalau misalnya sekarang akhirnya.
Memaksimalkan sandi itu. Memaksimalkan sandi.
Memanfaatkan sebaik-baiknya.
Memaksimalkan sandi itu kan.
Bisa jadi tidak terlalu menambah suara.
Tapi itu tidak membuat.
Kemungkinan suara seperti PKS.
Atau mungkin nanti PAN.
Itu tergerus akibat.
Bertransformasi menjadi elektabilitas.
Untuk Partai Gerindra.
Dengan demikian partai-partai cukup aman.
Bagaimana cara mereka menaikkan
Nanti kan ada faktor berikutnya.
Yaitu caleg di dapil masing-masing.
Pertarungan pilpres itu pertarungan nasional.
Efek ekor jas itu kan ada yang
Ada yang sifatnya lokal.
Pileg, pertarungan legislatif itu.
Pertarungan itu di dapil.
Bukan di tingkat nasional.
Jadi yang menentukan adalah.
Bagaimana konstelasi di dapil.
Apakah Sandi populer atau tidak?
Di dapil tersebut.
Apakah Sandi disukai atau tidak di dapil itu.
Lalu apakah caleg PKS?
Soal disukai atau tidak berarti.
Sangat masuk akal ketika misalnya ada caleg.
Yang kemudian tidak mengampanyekan.
Sandiaga Uno di satu.
Karena itu masuk akal.
Tapi tidak disukai, ada kan?
Katakanlah di Jawa Tengah.
Tapi kan di banyak dapil tidak disukai.
Sebaliknya Pak Jokowi sangat populer.
Di Sumatera Barat.
Tapi kan tidak disukai kan gitu.
Jadi dalam konteks seperti itu.
Maka yang akan berperan adalah.
Apakah mengutamakan caleg di dapil masing masing?
Dan mesin partai.
Supaya tetap dianggap patuh pada koalisi.
Ya dikampanyekan yang paling aman gitu.
Yang tidak punya efek ekor jas.
Paling banyak ke Gerindra gitu.
Kang Pipin sebentar, sebentar.
Saya akan menyapa Pak Hakam Naja.
Kemarin kan sudah sempat kemudian.
Bang Zulhas keliling dengan Mas Sandi.
Itu kemudian sudah.
Apakah sudah ada survei internal?
Efeknya sudah mulai terasa.
Sudah ada kebertahuan masyarakat.
Bahwa oh iya Bang Sandi kemudian.
Sudah ada efeknya secara hitung hitungannya?
Sudah ada belum sih?
Kalau survei elektoral belum ya.
Karena kita kan istilahnya.
Baru mulai keliling lah dengan Bang Sandi ini kan.
Paling tidak ini membuat.
Sebuah euforia baru.
Bahwa para kader ini.
Seperti mendapatkan darah segar ya.
Ketika didatangin Bang Sandi.
Temu kader kan.
Para pimpinan partai sudah terbiasa.
Tapi ketemu dengan Bang Sandi.
Ini tidak biasa.
Nah, ini yang saya kira.
Suasananya memang berbeda.
Dan saya kira ini positif.
Dan kita melihat.
Beberapa daerah kemarin.
Dengan Bang Zul.
Itu di Jawa Tengah.
Terus kemudian ke Jawa.
Jawa Barat terakhir ya.
Nah, nanti ini juga nanti akan diagendakan lagi ke.
Beberapa daerah di luar Jawa gitu.
Tapi apakah memang juga ada perhitungan perhitungan soal.
Tetap mengharapkan itu kan?
Harus ada hitungan itu kan?
Kalau itu kan memang karena.
Satu tarikan nafas.
Jadi tidak bisa dipungkiri bahwa.
Kita bagaimana mengoptimalkan.
Itu bisa mendukung PAN kan gitu.
Itu saya kira satu hal yang.
Nah, salah satunya memang ya.
Mengkampanyekan Bang Sandi itu.
Itu salah satunya membawa Bang Sandi keliling.
Ke dapil-dapil kita.
Ketemu dengan para caleg, ketemu dengan konstituen.
Dan bahkan kita antar ketemu dengan masyarakat.
Artinya ini artinya juga.
Ketika Sandi dibawa turun ke lapangan.
Artinya sudah ada penegasan lagi bahwa PAN.
Termasuk caleg-calegnya ya, itu memberikan dukungan.
Karena kan kemarin sempat ada informasi yang.
Ada yang tidak mau.
Mengkampanyekan Sandiaga Uno.
Atau Prabowo Subianto di dapil masing-masing.
Karena kondisi dapil yang berbeda-beda.
Dan ada hitung hitungannya sendiri itu.
Ya, ya tentu saja.
Jadi tentu saja memang kita.
Kita berhitung bahwa dengan.
Dengan adanya kampanye bersama Sandi itu.
Memang akan membawa dampak yang
Yang positif untuk kita.
Tetapi sekali lagi.
Ini memang kalau bicara dalam kaitan dengan.
Upaya menjadikan pilpres ya.
Itu kemudian seiring dengan pileg yang baru pertama kali.
Ini terus terang kan pengalaman baru buat partai ya.
Kita masih berhitung benar ini.
Nanti setelah satu putaran ini.
Mungkin pada akhir bulan November.
Baru kita akan adakan survei.
Sejauh mana ini?
Kita safari dengan Bang Sandi ini.
Bisa mendongkrak suara PAN.
Dan juga tentu saja mendongkrak.
Nah, itu dia, itu dia.
Nanti setelah jeda kita bahas.
Jadi jangan hanya kemudian itu menjadi aksesoris.
Tapi nggak ada nilai elektoralnya gitu ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
anda kembali di cnn indonesia prime news
Kader PKS untuk mengampanyekan.
Sandiaga Uno. Tapi kembali soal pertanyaan yang tadi.
Tentunya kalau tadi.
Mas Hakam Naja sudah mengatakan bahwa.
Ya, ada darah baru, ada darah segar, tapi.
Darah baru darah segar kalau misalnya nggak ada hitung-hitungan.
Elektoralnya kan juga.
Sia-sia. Apalagi tadi sudah dikatakan.
Wakil cawapres juga masih.
Belum memberikan dampak apa-apa kalau berdasarkan survei kan, Kang Pipin?
Tidak bisa disimpulkan begitu ya.
Jadi kalau kami melihat kajian.
Internal kami lah ya. Ketika misalnya mereka.
Ngadain event kemudian dihadiri.
Bang Sandi memang auranya lebih.
Emak-emak, anak muda juga luar biasa.
Dan di sisi lain kami punya.
Salah satu tujuan PKS.
Misalnya mengundang Bang Sandi di acara-acara.
Kampanye PKS adalah.
Di basis basis PKS yang dulu 2004.
Hatta itu kalah dan kemudian.
Kita hadiri. Kayak kemarin misalnya.
Bersama Presiden PKS di Jakarta.
Di Tangerang Selatan.
Di Tangerang Selatan hadir ke basisnya.
PKS di situ. Dan yang dulu 2014.

Di situ kita memenangkan pertarungan.
Untuk Bang Prabowo dan Sandi.
Jadi kami ingin menegaskan bahwa.
Poin surat itu tidak.
Sama sekali menegasikan misalnya.
Pak Prabowo. Kita targetnya menang.
Melihat kondisi yang ada, dinamika.
Yang ada, kita perlu.
Untuk gaspol memenangkan.
Pertarungan pileg dan pilpres secara.
Bersamaan. Tapi kalau misalnya.
Sekarang kembali saya.
Pasti itu. Tentunya ada.
Harus ada hitungannya, kemudian.
Ada targetnya minimal berapa.
Sudah ada nggak hitungannya kira-kira bisa
Dapat berapa persen nih dari ketika
Membawa Sandi kira-kira tambahannya berapa persen?
Jadi target kami itu 12%.
Sekitar 70 anggota DPR RI.
Dan bagaimana cara memenangkan.
PKS untuk pilpres dan pileg secara.
Bersamaan. Ada empat rumusan.
Yang kami lakukan yang pertama adalah.
Militansi kader yang.
Jumlahnya cukup besar di berbagai
Daerah, mereka selalu.
Turun, tidak hanya ketika.
Kampanye 5 tahunan, tetapi memang.
Setiap periode mereka.
Juga melakukan kampanye.
Terus yang kedua adalah tentu.
PKS, di mana mereka.
Selalu siap komando dari.
Atas sampai ke bawah ketika A maka.
Semuanya A. Dan itulah.
Kita bisa menilai bahwa hasil.
PKS di berbagai survei, itulah.
Nilainya gitu. Nah, ada.
Dua nilai, dua.
Dilihat ketika pemilu.
Yaitu yang pertama adalah.
Kinerja caleg. Yang
Efek dari pencapresan.
Dua hal itu sebetulnya.
Di angka 4 sampai 6%.
Maka kami punya target 12.
Target itu bisa terpenuhi.
Nah, itu yang kira-kira bisa disumbangkan oleh.
Sandiaga Uno berapa persennya?
Saya kira kemarin kita misalnya targetnya.
Minimal di angka 2 sampai 3%.
Saya kami sudah bersyukur.
Oke, bisa didapat gitu ya. Jadi kami sebenarnya.
Tidak berpikir bahwa oh ini ekor jas.
Ya kalau dapat ya alhamdulillah. Tetapi.
Kami tentu akan mengoptimalkan.
Di poin satu tadi masalah.
Militansi kader, dua soliditas.
Struktur, dan yang ketiga adalah.
Adalah capres adalah bonus.
Dan tentu bagi kami.
Kami berharap bahwa.
Pemenangan ke depan selalu.
Yang kita calonkan bisa menyelesaikan.
Persoalan bangsa dan tentu.
Maka harus ada kekuatan.
Di parlemen untuk mendukung program.
Angkanya logis nggak sebenarnya?
Saya sudah mengutak-atik itu.
Hasil survei di SMRC.
September lalu, saya coba coba cross gitu.
Antara pilihan kepada presiden.
Dengan pilihan kepada partai.
Jadi memang apa namanya ada peluang sih.
Partai-partai pendukung koalisi.
Prabowo Sandi untuk memperoleh lempah.
Karena pemilih Prabowo Sandi.
untuk sementara ini pada september dua ribu delapan belas
yang sudah dikumpulkan
oleh kerajaan yang berada di

Nah, yang lainnya tersebar agak merata.
Dari pemilih Prabowo Sandi gitu ya.
Ada peluang untuk itu dan dia terdistribusi.
Agak merata. Berbeda dengan
Di kubu Jokowi agak dominasi.
PDIP itu yang dapatnya dari Jokowi.
Cuman bedanya kan.
Kalau dia menang nanti kan angkanya lebih besar.
Secara keseluruhan. Jadi ada peluang itu.
Kalau mau mengkampanyekan Sandi.
Berarti kan kalau mau mengkampanyekan Bang Sandi.
Artinya tetap aja mengkampanyekan Prabowo Sandi.
Maka kemudian identiknya.
Ke Gerindra lagi gitu.
Dan dampaknya itu kalau lihat.
Itu ke Gerindra gitu.
Meskipun tetap aja bisa dapat ya.
Saya kira masuk akal sih kalau PKS.
Menganggap kalau ada.
Partai PKS ini kan partai yang punya.
Artinya partai yang memang punya.
Yang kalau kita hitung ya kira-kira.
Berapa kader intinya PKS mungkin sekitar.
Satu juta setengah dikali 4 misalnya.
Kali 5. Kali 10 kebanyakan.
Satu keluarga anaknya 10.
Kali empat lah. Jadi.
Berpartisipasi di pemilu nanti.
Bisa begitu. Nah, cuman itu.
Tantangannya. Nah, berbeda dengan
Satu lagi, kalau dibalik.
Pemilih partai ke mana aja.
Nah, PKS itu.
Cukup solid memilih Prabowo Sandi, pemilih PKS itu.
Base-nya. Jadi wajar kalau dia.
Pemilih PKS itu pemilih.
Pemilih Prabowo Sandi. Nah, yang
Tantangan berbeda itu dihadapi oleh partai.
Seperti PAN, Demokrat, dan
Itu masih terbelah saat ini. Menurut
Bulan September. Pemilihnya.
Agak terbelah. Ya hampir 50.
lima puluh lima puluh terbelah gitu baik
Maupun Demokrat. Jadi.
Efek negatif dari ekor jas Prabowo.
Yang akan ke Gerindra, partai seperti
Pan itu harus juga berpikir.
Pemilih dia yang pro Jokowi.
Itu bagaimana nih?
Mau diapakan gitu ya?
Maka itu wajar kalau beberapa hari lalu.
Itu ada misalnya.
Berita di media bahwa beberapa.
Caleg PAN menyampaikan bahwa.
Mereka mengeluh gitu kalau harus mengkampanyekan.
Prabowo nanti di dapil mereka bagaimana?
Kepada teman Pak, nanti kita konfirmasi setelah jeda, tetap di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News, sudah bergabung bersama saya adalah Pak Hakam Naja. Tadi kita sempat
Berbincang melalui sambungan telepon. Pak Hakam, tadi menyambung dari statement yang disampaikan oleh Mas Jayadi Hanan di sini. Oke, PKS solid, mesin.

Yang di koalisi ini, hitung hitungannya itu bagaimana sebenarnya, Pak Hakam?
Kalau hitungan secara kuantitatif belum ya.
Tentu kan harus disurvey.
Tapi harapannya bisa mendapatkan berapa persen nih dengan mengajak kotelnya dapat berapa persen?
Gini, jadi kalau dalam kalkulasi secara kualitatif ya, di PAN itu memang pilpres ini akan mendongkrak suara partai pengusung.
Nah, sejauh mana itu memang kan asosiasinya bagaimana kedekatan antara figur capres cawapres ini dengan partai tertentu.
Makanya kan di undang-undang pun kemudian dicantumkan gambar capres cawapres di bawah.
Hanya kan partai pengusung karena kita mengasumsikan.
Meskipun ini semuanya nanti akan ditentukan oleh rakyat 17 April 2019 kan.
Nah, dari situ.
Tapi kan ada strategi nih sekarang.
Dari situ memang masing masing partai mencoba melakukan persuasi pada publik.
Bagaimana agar figur misalnya yang dibawa ini Sandi misalnya.
Sandi itu memang ada kedekatan dengan PAN misalnya.
Meskipun tadi Dr. Jedi mengatakan bahwa tidak.
Kemungkinan ada misalnya pendukung Jokowi memilih PAN.
Menurut saya bisa saja terjadi.
Nah, tapi dalam konteks ini kan kita berbicara bagaimana sesi ya.
Sesi efek terhadap koalisi.
Nah, dalam kaitan itu tentu saja memang PAN melihat cukup besar.
Bahkan kita menghitung ya, kalau ini asosiasinya cukup dekat.
Misalnya partai yang dianggap.
Asosiasi Pak Jokowi dengan PDI, Pak Prabowo dengan Gerindra.
Itu bisa mungkin 20-30%.
Bisa mengerek suaranya, meningkat ya, peningkatan suaranya itu.
Nah, sekarang kan bagaimanapun kan sekarang semua partai koalisi yang non Gerindra.
Partai koalisi yang non Gerindra itu kan berarti sekarang sedang berupaya sekuat tenaga nih Mas Jayadi.
Untuk bisa mengasosiasikan Sandi Uno secara kuat kepada partai masing-masing.
Misalnya Anda lihat misalnya yang dilakukan PAN, kemudian dilakukan PKS, dan dilakukan Demokrat itu.
Apakah memang itu caranya secara konkret?
Ya, memang menurut hasil penelitian.
Memang hasil penelitian soal efek ekor jas di negara yang menggunakan koalisi multipartai untuk mencalonkan presiden itu.
Baru di dua negara setahu saya yang ada penelitian, itu di Brazil dan Chile.
Umumnya penelitian soal efek ekor jas itu adanya di negara-negara sistem dui partai.
Jadi jelaskan.
Warnanya jelas.
Kalau Trump ke Republikan, kalau misalnya Hillary Clinton ke Demokrat.
Nah, kita ini kan banyak partainya.
Partai Jokowi milik PDIP, kemudian Pak Prabowo milik Gerindra gitu.
Yang pasti akan menurut hasil penelitian itu yang pasti akan memperoleh dampak elektoral, down ballot effect itu atau efek ekor jas adalah partai yang dianggap terasosiasi paling kuat.
Pertama partai pemilik.
Yang kedua partai yang disebutkan Hakam tadi yang mampu mengasosiasikan diri secara kuat dengan calon tersebut.
Kalau misalnya kayak Nah, pertanyaannya kan ini mau diasosiasikan dengan calon wakil presiden.
Di analisis data yang saya punya menunjukkan efek ekor jas itu lebih banyak berasal dari capresnya.
dari calon presiden ya
Tapi kan agak sulit juga kemudian kalau misalnya kembali soal kalau misalnya menyebut nama Prabowo langsung satu poin untuk Gerindra.
Kan tidak bisa misalnya PAN pilihlah Sandi seperti PKS kan.
Mau tidak mau kan pilihlah Prabowo Sandi.
Jadi tadi hitung-hitungan saya, Kang Hakam.
Oh, lebih besar. Gitu.
Jadi sama, relatif sama.
Karena kan margin errornya tinggi.
Jadi relatif sama.
Ya, ada peluangnya.
Tapi sekali lagi tantangannya adalah kalau PAN, PKS mengkampanyekan Prabowo Sandi, Gerindra ikut juga.
Ikut dikampanyekan juga gitu loh.
Dan secara proporsional mereka kemungkinan dapat lebih banyak gitu.
Jadi itu aja tantangannya.
Cuman ada tantangan lain untuk PAN seperti saya sebut tadi.
Pan itu pertarungannya bukan hanya memperebutkan efek ekor jas Gerindra.
Tapi bagaimana.
Mengayomi pemilih Jokowi di PAN.
Karena untuk sementara ini paling tidak pemilih P3, PKS dan PAN itu masih terbelah.
Sebagian milih Jokowi, sebagian milih Prabowo Sandi.
Nah, bagaimana nih kalau mengampanyekan Prabowo di daerah yang pemilihnya PAN cenderung ke Jokowi?
Itu memang tantangannya.
Kalau PKS nggak ada kurang tantangan itu tadi.
Karena PKS cenderung solid memang.
Cenderung solid ke Prabowo Sandi.
Tapi menarik kalau misalnya kemudian kita bahas sedikit lagi singkat ke Kang Pipin soal asosiasi.
Kemarin misalnya ketika PAN sudah tadi dikatakan oleh Pak Hakam.
Ada asosiasi yang dekat kemudian dengan PAN, Bang Sandi.
Kemudian pasti PKS juga ingin ada asosiasi yang dekat antara Bang Sandi dengan PKS dong.
Ya, saya kira secara naluriah tentu ya.
Jadi sebetulnya kalau kita melihat bahwa sudah selesai.
Kalaupun Bang Sandi waktu itu Gerindra.
Kemudian saat ini beliau keluar.
Dan kemudian disepakatilah Bang Sandi memang punya jadwal di masing-masing partai politik.
Sebetulnya tinggal kuat-kuatan aja kan.
Jadi kita mengoptimalkan semua potensi yang kita miliki untuk mengoptimalisasi potensi yang dimiliki oleh capres dan cawapres.
Bagi PKS tidak mungkin kita mengkampanyekan Sandi Sandi gitu, tanpa ada Prabowo-nya.
Tetapi itu hanya satu.
Instrumen saja ketika mengundang Bang Sandi memang responnya luar biasa.
Karena 2019 itu pertarungan cawapres.
Kalau kami melihat ya.
Misalnya Kiai Ma'ruf dan Bang Sandiaga Uno.
Itu pertarungan yang saya kira akan berbeda dengan 2014 sebelumnya.
Maka elektabilitas Prabowo Sandi itu akan meningkat.
Inilah yang kita lakukan sebetulnya ketika kenapa surat edaran itu keluar kepada anggota DPR RI.
Karena biaya kampanye itu bisa disupport oleh para anggota DPR RI untuk apa? Untuk menaikkan popularitas dan elektabilitas capres cawapres kita.
Plus juga untuk mengoptimalkan pemenangan pileg di dapil di mana basis PKS itu berada.
Teman-teman koalisi itu ada kesempatan berapa kali sih untuk mengajak Sandiaga

Yang sudah disepakati?
Ya, pada dasarnya sebenarnya gampangnya gini.
Couplingnya itu kan kira-kira kalau Pak Prabowo kan dengan Gerindra.
Dan tentu juga nanti bareng-bareng kan gitu.
Tapi Bang Sandi ini ya dibagilah.
Artinya sepanjang PKS, PAN dan Demokrat dan Berkarya ya.
Itu memang bisa mengoptimalkan.
Saya kira memang waktunya terbuka.
Kebetulan saja kemarin kesempatan pertama.
Di PAN, nanti kemudian berikutnya PKS dan seterusnya lah.
Jadi pada intinya memang saya kira pada pilpres kali ini.
Karena kan pernah Pak Jokowi dan Pak Prabowo ini kan 2014.
Diferensiasinya, pembedanya itu ada di Wapres memang.
Jadi orang kan sudah tahu nih.
Oh, dulu kayak gitu kan.
Kalau pertandingan tinju ini kan Muhammad Ali dan Foreman gitu tahu.
Tetapi ini sekarang ada pasangannya.
Nah, orang kemudian membedakan dua pasangan itu karena figur cawapres.
Bang Sandi dan Kiai Ma'ruf.
Nah, itu tinggal.
Apakah pendukung Pak Jokowi akan memilih kembali Pak Jokowi atau berpindah?
Begitu pula sebaliknya gitu.
Ini referensinya ada di Wapres.
Nah, ini maksud saya menjadi salah satu pertimbangan yang cukup signifikan.
Apalagi dikaitkan dengan pemilihan bareng dengan legislatif.
Tentu ini akan punya dampak.
Tapi sejauh mana dampak?
Ini tugas para intelektual inilah yang kemudian.
Kita nanti tentu ya.
Nanti akan dapat masukan dari para pakar ya.
Para pengamat untuk melihat sejauh mana.
Kami di lapangan memang ya mengoptimalkan, mengeksplor terus.
Tetapi sejauh pengamatan ya, kasat mata kita sangat positif.
Dalam pemilu itu selalu ada dua faktor besar yang berpengaruh.
Kandidat itu capres, cawapres itu termasuk faktor non fundamental.
Pengaruhnya tidak berlangsung lama gitu.
Tapi ada faktor fundamental yang berlangsung lama.
Yaitu satu, faktor ekonomi dan keamanan kalau untuk Indonesia.
Yang kedua faktor incumbency.
Faktor kepetahanaan tidak ada di tahun 2014.
Di tahun 2018.
19 nanti ada.
Faktor kandidat tentu tetap ada.
Jadi bisa saja cawapres itu menjadi faktor pembeda.
Tapi dia nanti akan bertabrakan lagi dengan faktor lain.
Yang di tahun 2014 tidak ada.
Incumbency bisa menguntungkan Jokowi, bisa juga merugikan.
Tergantung kepada bagaimana persepsi masyarakat.
Nah, soal tadi, soal efek ekor jas itu dugaan saya.
Partai-partai koalisi ini kalau mereka disiplin, mereka akan berbagi geografis.
Di daerah yang PAN-nya kuat.
Maka Sandi akan diklaim PAN.
Di daerah yang PKS-nya kuat, Sandi akan diklaim oleh PKS.
Kan ingat yang saya katakan tadi.
Pertarungan pileg itu kan di dapil.
Dapil jangan dipecah-pecah.
Di dalam dapil pun ada macam-macam lagi kan wilayahnya.
Dugaan saya mereka akan melakukan begitu.
Masalahnya partai-partai sering nggak bisa disiplin.
Dan optimis memenangkan pertarungan 2019. Dan
Intinya Sandi milik semua.
Pegangan tangan.
Partai ini sama.
Dari segi PAN punya partai yang punya identitas sosial.
Itu terkait dengan Muhammadiyah.
Kalau ini juga begitu.
Jadi mungkin mereka tidak terlalu khawatir soal parliamentary threshold.
Tinggal mereka mencari bonus. Mesin-mesinnya ya.
Dan itu tergantung bagaimana strategi di dapil.
Baik, terima kasih Mas Jayadi Hanan.
Kang Pipin, terima kasih.
Pak Hakam Naja, terima kasih banyak.
Dan dalam berpolitik tidak ada yang tanpa pamrih.
Kendati kawan sepanjang jalan.
Di balik kebersamaan selalu ada maksud dan tujuan.
Siapa yang akan mendapat efek ekor jas, maka ia dinilai dari gigihnya usaha untuk mendapatkannya.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.